Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Zai Ul Haq di Bandung.
Dan juga produser lapangan CNN Indonesia Vina Nabila di Kepulauan Seribu.
Ya, kita langsung ke Bandung dulu. Ada Zai, Zai bajunya unik juga nih.
Dengan baju tradisional dari Sunda ini, Akang satu ini ya.
Ya, Kang Zai, bisa ceritakan kemeriahan apa di sana, Kang Zai?
Ya, kita sudah melihat banyak sekali warga yang di belakang reporter kita, Kang Za.
Yuda, Maggie, selamat siang, selamat merayakan Hari Kemerdekaan ke-77 Republik Indonesia.
Yang hari ini kita sama-sama melihat di tengah-tengah perkampungan yang ada di Kota Bandung begitu meriahnya.
Tapi saya akan sedikit jelaskan dulu karena tadi Yuda.
Ini menanyakan baju yang saya pakai.
Jadi baju yang saya pakai ini adalah baju beskap atau jas tutup.
Adalah sejenis jas ataupun pria ya atau kemeja pria resmi yang biasa dipakai untuk acara-acara resmi.
Atau acara-acara penting.
Dan ini memang sudah diperkenalkan dari abad ke-18.
Jadi memang ini adalah baju beskap, ini baju tradisi yang sudah ada dari tradisi zaman Jawa Mataraman begitu.
Tapi tidak hanya soal baju aja yang biasanya ada dalam kemeriahan 17 Agustus.
Tapi juga ada karnaval atau pawai.
Seperti misalnya pawai Jampana, Yuda dan juga Maggie.
Jadi pawai Jampana ini adalah seperti misalnya di kanan saya ini.
Pawai Jampana adalah sebuah tradisi yang
tradisi untuk menikmati
Ini merupakan arak-arakan atau karnaval begitu ya, tradisi untuk
Menunjukkan sebagai perwujudan rasa syukur terhadap hasil panen masyarakat di daerahnya masing-masing.
Seperti misalnya di Kecamatan Ujung Berung.
Tepatnya di tempat saya melaporkan saat ini di RW 09, Kelurahan Pasanggerahan, Kecamatan Ujung Berung ini.
Ini tadi sudah dilakukan pawai jampana.
Kalau kita lihat memang ini apa namanya tandunya ini ada jerami begitu ya, rumput juga.
ini menandakan bahwa kota ini sudah diberikan tugas yang diperoleh oleh kota
Bahwa Kelurahan Pasanggerahan, Ujung Berung, Kota Bandung ini daerah pegunungan yang kemudian juga ada banyak sawah.
Di mana masyarakatnya juga ini banyak memelihara hewan peliharaan seperti kerbau, domba, sapi begitu.
Nah, kalau kita lihat ke bawah, Yuda dan juga Maggie, ini kenapa kemudian ada umbi-umbian, terus juga ada kacang panjang ya.
Karena menariknya kalau dari Pawai Jampana ini selain juga bisa menampilkan hasil bumi atau hasil panen dari sebuah masyarakat begitu ya.
Ada juga hasil kerajinan.
Jadi apa yang kemudian ditampilkan di Tandu dalam Pawai Jampana ini menggambarkan apa yang ada di wilayahnya. Kayak
Kayak selanjutnya misalnya ini ada sayur-sayuran, ada daun singkong.
Ini juga karena memang wilayah RW.
09, Kelurahan Pasanggerahan Ujung Berung Kota Bandung ini adalah daerah pegunungan gitu.
Lalu sebenarnya apa sih makna dari Pawai Jampana yang biasa digelar di tradisi Bandung begitu ya?
Saya sudah bersama dengan Ketua RW 09 Kelurahan Pasanggerahan, Kecamatan Ujung Berung, Kota Bandung.
Ada Pak Sutrisna.
Pak Sutrisna, selamat siang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Sutrisna, apa makna dari Pawai Jampana yang biasa digelar di acara-acara penting atau sejarah di
Kota Bandung ini.
Baik, terima kasih.
Jadi Jampana itu adalah merupakan warisan nenek moyang.
Jadi dalam rangka melakukan kegiatan-kegiatan yang bersifat pesta.
Atau kegiatan-kegiatan lainnya.
Itu mereka membawa jampana.
Jampana itu adalah merupakan salah satu wujud rasa syukur terhadap Tuhan Yang Maha Kuasa.
Bahwa kita banyak menghasilkan berbagai.
Hasil bumi gitu.
Jampana itu bisa diisi dengan hasil bumi juga makanan.
Satu ekspresi daripada masyarakat untuk memperlihatkan.
Untuk mengeksplor tentang barangkali bagaimana aktivitas dan kreativitas masyarakat.
Atau hasil-hasil yang dilakukan oleh masyarakat tentang kekayaan mereka yang ada di lingkungan kita.
Oke, jadi biasanya kalau dalam pawai Jampana itu Pak RW
Lebih dari satu tandu begitu ya.
Ada banyak sekali tandu gitu.
Nah, apa Pawai Jampana ini sekaligus memaknai kegotong royongan, sekaligus menarik wisatawan atau seperti apa?
Tentu yang paling utama esensinya adalah Jampana ini adalah tadi betul-betul dari masyarakat, lapisan masyarakat.
Membawa ya jampana-jampana itu dengan kelompok-kelompoknya menjadi sesuatu yang apa namanya dapat di.
Pamerkan atau mungkin nanti dipersembahkan berupa tadi hasil bumi.
Dan tentunya dunia wisata, terutama dari luar, itu sangat-sangat menarik ya.
Tertarik dengan hal-hal yang unik.
Ini menjadi salah satu komoditas daripada pariwisata itu seperti itu.
Salah satu komoditas yang ada di pariwisata khususnya di RW 09 Kelurahan Pesanggrahan untuk bagaimana kemudian memeriahkan HUT ke-77 Republik Indonesia.
Pak RW, terima kasih, silakan dilanjut.
Ya, Yuda dan Maggie.
Anda juga bertanya-tanya apa sih yang ada di belakang saya ini begitu ya.
Saya akan ajak Anda untuk melihat sedikit saja perlombaan apa yang saat ini sedang digelar di wilayah ini, begitu ya.
Karena biasanya 17 Agustus itu identik dengan yang namanya lomba-lomba begitu ya.
Lomba-lomba yang digelar di perkampungan.
Perlombaan itu untuk memeriahkan HUT ke-77 Republik Indonesia.
Ya, seperti yang Anda bisa lihat, pemirsa, Yuda dan juga Maggie, ini.
Mungkin agak sedikit nyeleneh unik ya.
Nah, ini adalah lomba panjat pisang.
Di mana pesertanya adalah ini anak-anak.
Dan hadiahnya ini ada uang tunai yang ada di atas.
Itu setelah tadi kurang lebih 10 menit digelar.
Nampaknya anak-anak ini masih belum bisa meraih si hadiah itu.
Tapi ini seru karena memang mengingatkan saya waktu kecil dulu.
Karena biasanya Maggie dan juga Yuda,
Lomba ini kalah menang sudah biasa begitu ya.
Tapi bagaimana kemudian proses dari lomba itu yang akhirnya menjadi semangat kita.
Semangat juang kita untuk kembali mengingat bahwa proses kemerdekaan Republik Indonesia ini.
Tidak mudah begitu pada zaman dulu.
Nah, tidak mudah itu kemudian juga dijaga tradisinya sampai sekarang gitu ya.
Apalagi kemarin 2 tahun pandemi.
Sekarang sudah mulai digelar lagi acara-acara.
Ramai seperti ini, saya ingin tanya sedikit ke Pak Sekcam atau Sekretaris Kecamatan Ujung Berung.
Dengan Pak Abri. Selamat siang, Pak Abri. Selain juga ada Pak Sekcam, Megi dan Yuda, ini juga ada Pak Kus.
Pak Kustana, Lurah Pesanggrahan Ujung Berung. Tapi saya ingin sedikit nanya ke Pak
Abri. Pak Abri, tadi pagi ini sudah dilakukan pawai jampana, keliling begitu ya. Lalu bagaimana
Sebenarnya dengan prokes yang harus diterapkan sebenarnya? Terima kasih. Memang sebenarnya ini
Merupakan suatu hal yang mungkin dirindukan oleh masyarakat ya. Kemarin selama 2 tahun kita
Pandemi Covid, hiburan berkaitan dengan menyambut atau memperingati Hari HUT RI ini tidak bisa.
Dilaksanakan. Nah, tahun ini kita bukan membiarkan, tapi kita mencoba untuk memberikan kesempatan.
Kepada masyarakat, tetapi dengan catatan.
Vaksinasi ketiga dilaksanakan, ya. Kemudian barang tentu prokes juga kita.
Jadi prokes tetap terjaga. Pak Abri dan juga Pak Kustana, terima kasih banyak.
Selamat memantau warga. Ya, Maggie dan Yuda, sedikit informasi saja bahwa kenapa
Kemudian saya memilih wilayah RW 09 Kelurahan Pasanggerahan Ujung Berung Bandung karena Kecamatan
Ujung Berung Bandung ini salah satu kecamatan atau pusat seni yang ada di Kota Bandung dan

Karena ada banyak sekali 40 seni tradisional.
Dan selain lomba-lomba ada panjat pisang, ada juga nanti lomba tangkap ikan, balap karung, ambil koin.
Dan lomba kelereng yang juga diikuti oleh anak-anak, ibu-ibu, bapak-bapak, dan juga lansia.
Saya juga nanti rencana akan ganti kostum untuk sama-sama ikut lomba di kemeriahan ini.
Kembali ke Anda, Maggie dan Yuda.
Baik, ini hatur nuhun.
Ya, Kang Zai. Thank
Mugi-mugi dapat nih hadiahnya ya. Iya, semangat.
Hari ini. Jangan lupa nanti bagi-bagi kita juga kalau sudah dapat ya, Kang Zai. Yes.
Semangat buat tim liputan di sana, buat Biro Bandung.
Selamat bertugas kembali.